Kiai Haji Maimun Zubair, seorang tokoh Nahdlatul Ulama, meninggal dunia saat melakukan rangkaian ibadah haji Selasa waktu Mekah.
Kiai Maimun dimakamkan di pemakaman Al-Ma'la, sebuah pemakaman bersejarah di kota Mekah.
Seperti apakah cerita di balik sejarah pemakaman Al-Ma'la ini? Berikut liputannya.
Al-Ma'la dikenal sebagai salah satu komplek pemakaman bersejarah karena keluarga Nabi Muhammad SAW disemayamkan di sini.
Al-Ma'la terbentang di dataran tinggi Bukit Jabal As-Saidah, perkampungan Al-Hujun, yang terletaknya tidak jauh dari Masjidil Haram.
Yakni hanya sekitar 1,1 km arah utara dari Masjidil Haram.
Beberapa anggota keluarga Nabi dimakamkan di Al-Ma'la, di antaranya adalah istri pertama Nabi Siti Khadijah, paman Nabi Abu Thalib, dan kakek Nabi Abdul Muthalib.
Pemakaman yang dikenal sebagai Jannatul Ma'la juga menjadi tempat peristirahatan terakhir ulama Indonesia Syekh Nawawi Al-Bantani.
Dulu, di pemakaman ini ada kubah besar yang menaungi makam Siti Khadijah.
Para peziarah jadi lebih mudah menemukan pemakaman ini.
Tetapi oleh pemerintah Arab Saudi, kubah itu diratakan agar tidak dikeramatkan oleh peziarah.
Pemakaman Al-Ma'la tidak terlalu besar.
Lebih kecil dari makam yang ada di Madinah.
Namun Al-Ma'la memang menjadi tempat pemakaman yang menjadi pilihan masyarakat di kota Makkah.
Dari Kota Makkah, Lukmanul Hakim, Muhammad Walid melaporkan.